Dari keterangan tersangka, sementara tersangka menagih uang kerja.
Untuk pembunuhnya dari apa namanya kita lakukan penyelidikan tim gabungan antara Satreskrim Polres Cimahi dengan Polsek Cililin.
Melakukan penyelidikan dan kemudian mengarah kepada tersangka I.
Yang kemudian ditangkap di daerah Cianjur.
Untuk motif sampai saat ini kita dari keterangan tersangka.